Bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Indonesia 17 Agustus yang lalu,
Sebuah festival yang membawa Anda bernostalgia dengan era 90-an digelar.
Dan bertajuk Festival Mesin Waktu. Acara ini menampilkan musisi lawas.
Mulai dari Rida Sita Dewi, P Project hingga Dewa.
19. Sesi SKJ bersama ini membuka pagelaran Festival Mesin Waktu di JIExpo Kemayoran 17 Agustus lalu.
Selain berolahraga bersama, pengunjung juga diajak kembali menjelajahi waktu ke masa-masa kejayaan dekade 90-an.
Melalui beragam zona yang ada.
Misal di zona main, kerinduan akan permainan mesin dingdong dan game-game konsol bisa terobati.
Di zona nonton, diputar kembali berbagai cuplikan tayangan-tayangan khas 90-an mulai dari sinetron sampai iklan.
Sementara di zona musik dihadirkan musisi-musisi legenda tahun.
90-an yang menghidupkan kembali nuansa musik lama.
Karena apa ya, ya pengen lihat aja line up-nya kayaknya seru banget sesuai dengan umur tentunya. Jadi memang saya emang grew up-nya di tahun 90-an, jadi banyak banget tahu lagu-lagu dari semua line up yang akan perform hari ini. Rida Sitadewi adalah salah satu musisi pengisi Festival Mesin Waktu.
Membawakan 9 lagu hits mereka seperti Masih Ada,
Satu bintang di langit kelam.
Dan Antara Kita.
Tak terfikir oleh trio RSD untuk bisa kembali bernyanyi bersama sejak memutuskan bubar di tahun.
2003. Dengan tampil seperti ini membuat kita justru, oh semangat lagi nih untuk kita bikin reunian lagi.
Dan memang jarak kan saya di Bandung, si Tama Dewi di Jakarta.
Tapi ternyata pada saat kita berkumpul lagi itu malah tetap bersemangat dan kita tetap bisa bawain lagu yang.
Sebenarnya udah lama gak kita bawain, tapi akhirnya mengingat kembali bisa kok.
Tren festival musik bertema nostalgia belum akan mati.
Setelah Festival Mesin Waktu, masih ada beberapa festival musik yang juga mengusung tema nostalgia hingga penghujung tahun nanti.
Azalea Pinata, Fajar Ahmad, Jakarta.